Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan layanan masyarakat lebih baik.
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.